Golkar selalu mendidik para kader-kadernya itu untuk berpikir secara intelektual, tidak anarkis, dan apalagi ini mengatasnamakan AMPG.
Dan tadi sempat disebutkan bahwa ini diarahkan langsung oleh Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Saya merasa prihatin di tengah-tengah keprihatinan besar terkait dengan masalah elektabilitas, masalah korupsi yang ditimpa oleh Ketua Umum.
Tetapi ada pihak-pihak yang mengatasnamakan ketua umum membegal, mempersekusi forum diskusi terkait dengan penyelamatan Partai Golkar.
Dan saya kira ke depannya kita akan menata lebih baik lagi supaya semua pihak bisa, publik bisa melihat mana yang tepat untuk kita melakukan langkah-langkah konstruktif dan perubahan di tengah-tengah tubuh Partai Golkar.
Oh ya, tadi sempat saya dengar langsung ada menyebutkan diperintahkan oleh Ketua Umum Partai Golkar, kemudian Ketua Umum PPAMPG.
Sehingga membuat kami merasa
Terkejut dalam proses-proses diskusi seperti ini yang harus mengedepankan intelektual dan komunikasi yang lebih santun.
Tetapi dilakukan dengan cara-cara yang anarkis dan kekerasan.